Langsung datang ke rumah.
Tujuan aku datang ke sini.
Lagi-lagi aku mau minta maaf sama kamu.
Opa Chandra dan.
Dan Tante Catherine sudah bisa tenang di sana ya, Nak.
Enggak, barusan mama kayak denger suara Elsa.
Ya ampun, No, ini bener-bener berita gembira loh, No.
Kamu gak tersentuh?
Agak sedikit nggak masuk di akal sih.
Bukannya selama ini dia kerja sama Ricky.
Ada yang disembunyikan lagi.
No, kamu jangan ngomong gitu dong.
Ini nih hal besar yang dilakukan Elsa loh.
Dia bisa nangkep Ricky kayak begitu.
Selama ini Ricky selalu kabur kan?
riki selalu kabur kan
Pertanyaan cuma satu.
Kenapa nggak dari kemarin-kemarin?
Ya, kita kan harus hargain juga.
Elsa itu minimal ada hal baik.
Dia bisa usahain untuk nangkep Ricky.
Kamu harus hargain itu dong, Noh.
Kalau udah kayak gini.
Emangnya kamu tetap mau?
Ngurus masalah perceraian kamu secara hukum, Noh.
Ya kan Elsa udah berhasil nangkep Ricky.
Udah gak ada yang ganggu rumah tangga kalian lagi.
Emangnya rusak rumah tangga aku karena pengaruh orang lain.
Enggak juga kan, Ma?
Memang sudah tidak bisa diperbaiki, Ma.
Hubungan aku sama Elsa udah toxic.
Kepercayaan itu udah hancur.

gak ada yang bisa diperbaiki ma

Syukur alhamdulillah kalau memang Ricky tertangkap.
Papa dan Keisha juga bisa tenang.
Ricky bisa ketangkep.
Aduh, mama seneng banget bener-bener.
Gue boleh masuk ke Din?
Gue punya berita baik buat lo.
Ricky udah ditangkep.
Beneran, beritanya udah ada di TV.
Ya Allah. Ya Allah ya.
Ya agak sedikit lega sih rasanya.
Semoga ini pertanda baik ya.
Karena kan yang lo alami sekarang kan berat banget.
Jadi sekarang lo harus bangkit dari keterpurukan lo.
Lo gak bisa harus kayak gini terus.
Karena lu kan temen gue yang paling kuat.
Ini juga kan semua kan karena orang-orang yang ada di sini.
Semuanya yang selalu ngedoain, selalu ngedukung gue.
Kalau tanpa ada kalian juga pasti kan gue juga nggak tahu gue kayak gimana nantinya.
Tenang aja, kita semua di sini pasti ngejagain lo, khususnya gue.
Karena lo temen gue, adik gue, kakak gue, bos gue, sahabat gue.
Pokoknya semuanya selamanya buat gue.
Sini duduk, duduk sini.
Aduh, sama papa.
Papa sebelumnya mau minta maaf sama kamu ya.
Papa udah sempet gak percaya sama kamu.
Tapi hari ini kamu membuktikan sama papa.
Kamu masih punya hati.
Dan hari ini kamu berani sekali.
Kamu ikut dan terlibat dalam penangkapan Ricky.
Ya, Pak, aku juga ikut senang, Pak.
Berusaha baik terus ya.
Jadi baik terus.
Kakak kamu pasti senang dengar ini.
Dia ngeliat berita hari ini nggak ya, Pak?
Aku sih berharapnya.
Dengan apa yang aku lakuin hari ini.
Nebus semua dosa-dosa aku ke Mbak Andin, Pa.
Aku pengen memperbaiki hubungan aku sama Mbak Andin.
Insya Allah ya.
Papa berharap begitu.
Papa mau ngeliat kalian akur, baik lagi.
Papa mau meluk kalian.
Di kanan kiri seperti dulu waktu kecil.
Gue sih maunya begitu.
Mbak Andin pasti gak akan serta merta mau nerima gue kembali.
surat apa ya
udah waktu papa pergi
pilih untuk perubahan
Surat dari pengadilan agama lagi.
Surat apa?

Baik baik aja.
Kira-kira Nino juga ngeliat berita hari ini nggak ya, Pak?
Aku sih berharapnya dia ngeliat dan.
Kalau bisa sih dia bisa.
Bisa merubah pikirannya untuk perceraian ini, Pak.
Kira-kira dia nonton nggak ya, Pak?
Papa gak tahu, nak.
Yang bisa papa lakukan cuma berdoa.
Allah memberikan jalan terbaik buat kalian berdua.
Mbak Sienna kenapa?
Kok kayaknya gelisah begitu?
Kalau kangen kenapa bunga yang tadi itu dibuang, Mbak?
Saya pamit dulu ya, Mbak.
Kok malah aku yang
apa dia ngu lah
Apa aku datengin aja ya?
Waktu anniversary, aku udah dateng.
Dan nyamperin dia di Jakarta.
Masa sekarang aku lagi sih yang ngalah?
Sal juga belum ngeliat lovegram aku.
Kita lihat aja sampai malam ini.
Sal nelfon atau enggak.
Di tempat kayak gini. Hei, ada anak baru nih. Mau job?
Kan aku juga habis teleponan juga sama Sal. Ya, dia nanya kondisi aku.
Keadaan aku kayak gimana dan dia cukup ngerti banget lah.
ya gimana enggak mau gerak kan hari ini harus hadirin sidang ma

Biar tenang, jadi muka lo kan makin cerah. Insya Allah ya. Ini istirahat ya. Ya, gua keluar dulu ya. Oh, kamu jangan terlalu banyak gerak, kan belum sehat betul. Ya gimana nggak mau gerak, kan hari ini harus hadirin sidang, Ma. Sidang mediasi kemarin kan nggak bisa dihadiri. Bisa nggak kalau nggak harus sekarang gitu loh, diundur gitu.
Kamu tuh belum sehat banget loh.
Warga negara yang baik harus hadiri persidangan.
Kalau enggak, proses perceraian ini akan semakin larut, Pak.
Mau sampai kapan begini terus? Mundur lagi, mundur.
Nanti dibilang kita nggak bisa dipercaya sama negara loh, Ma.
Kamu tuh kalau dibilangin selalu keras kepala.
Mau kamu ya diundur ya berapa hari lah gitu.
Nggak bisa, pengadilan kan bukan punya aku, Ma.
Kok keras kepala?
Yaudah, tapi mama ikut aja ya.
Aku dan Mama Rosa dan juga anak-anak mau ke Villa Alfahri.
Tapi papa istirahat aja di rumah ya.
Udah rapi sekali.
Hari ini kan aku ke pengadilan agama, Pak.
Mediasi sama Nino.
Yang pertama kan udah gagal.
Papa cuma minta apa pun yang kamu lalui nanti.
Papa temenin aja ya.
Gak usah, Pa.
Kan kemarin habis ngajar Ricky, udah di sini aja istirahat.
Mama juga masih belum sembuh kan?
Iya, mama juga harus istirahat sih.
Ya udah jagain mama aja, Pa.
Mbak Andin udah tau belum sih kalau Ricky ketangkep?
Papa kemarin udah telepon Andin.
Andin udah tahu dari Sal.
Apa Mbak Andin tahu kalau aku juga ikut bantuin nangkep Ricky?
Gue pengen banget Mbak Andin tahu kalau gue berjasa dalam penangkapan Ricky.
Dia mau maafin aku gak sih, Pak, kira-kira?
Itu yang Papa nggak tahu, sayang.
Cuman Andin yang tahu.
Ya. KB sudah pulang.
Beneran bisa nyusul.
Kan, Mbak? Bisa. Ya insya Allah lah. Dia pasti akan nyusul.
Kakak Rena juga dong doain biar Oma.
Seneng dong, Ma. Pokoknya nanti aku di sana mau berenang.
Soalnya aku sudah lama gak berenang.
Boleh kalau mau berenang.
Tapi Mas Al ikut kan, Mbak?
Kamu berharap banget kalau Mas Al mau ikut.
Udah Din, udah Din, gak usah dijawab lagi, gak usah, gak usah.
Mending lu tadi di rumah aja sama Uya, gak usah ikut.
Coba ada teman di depannya itu bestinya Mbak Mirna tuh diajakin ngobrol dong.
Biar gak kaku gitu mukanya. Tuh lihat tuh.
Mama akhirnya bersyukur banget.
Ricky itu udah.
Udah masuk penjara.
Jadi akhirnya unit yang sebelah kan kosong tuh.
Coba kalau dia masih ada.
Kan bisa-bisa aja dia sewaktu-waktu.
Iya ma, itu juga yang.
Salah satu aku syukurin juga, Ma.
Dia nggak bakal mungkin lagi balik ke unitnya.
Ya aku jadi gak khawatir lagi.
Kalau mama kenapa-napa.
Tapi Ren ya, ini mama ngeri banget itu.
Kalau dia itu nanti kabur.
Kan dendamnya sama kamu, sama yang lainnya.
Itu kan besar banget.
Bisa aja dia itu.
Enggak, Ma. Insya Allah untuk kali ini.
Dia gak bakal bisa kabur ke mana mana, Ma.
Iya, jangan sampai, Ren.
Mama ngeri banget.
Ya Ma, kita berdoa aja terus.
Bukan ma, ini dari Bella.
Mbak Bella ya?
Aku juga nggak tahu ini.
Baru aku mau ngechat dia nih. Oh.
Aku coba tanyain deh.
Semoga kedatanganku kali ini.

Ini sudah kesekian kalinya.
Aku usaha untuk memperbaiki hubungan kita.
Dan aku harap.
Nggak ada lagi pertikaian di antara kita.
Langsung datang ke rumah.
Tujuan aku datang ke sini.
Lagi.

Semua masalah di antara kita.
Benar-benar.
semua masalah diantara kita
Oke.
Aku tuh bukan yang gak mikirin kamu sama sekali.
Dari kemarin aku tuh pengen banget.
Masalah kamu sama aku tuh selesai.
Aku tuh mikirin kamu terus.
Ya.
Kita perbaiki hubungan kita. Kita balik seperti dulu lagi.
Kamu udah sabar banget sama aku.
Dan kamu gak capek buat ngadepin aku.
Aku udah bilang sama kamu kan.
Aku mungkin capek sama kerjaan, sama semua hal.
Tapi untuk kamu, aku gak akan pernah capek.
Kemarin aku udah marah banget sama kamu.
Ya itu semua tuh karena.
Semuanya terjadi begitu cepat dan aku panik.
Dan di pikiran aku cuma kamu yang bisa nyelamatin aku.
Kalau misalnya kemarin ada sesuatu yang bisa aku lakukan.
Cuma emang aku dihadapkan di kondisi di mana.
Ya, kamu juga tahu kan.
Sorry aku sebut namanya ya.
Ya.
Kondisi Andin memprihatinkan.
Dan aku harus tetap hadir di sana.
Kamu bisa sebut nama dia.
Nggak perlu kok say sorry.
Ya, bahkan sampai sekarang kita ngobrol pun.
Kondisi Andin juga masih.
Masih belum stabil.
Itu.
Dia mau dibawa ke villa sih. Villa? Untuk apa? Ya.
Kemarin.
masih belum stabil
ya jadi kemarin
aku tahu ampat roman
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.